Suasana di lantai 12 Tower 3 Rumah Sakit Darurat COVID-19.
Kemayoran, Jakarta Pusat, Senin siang menjadi ramai.
Saat salah satu legenda bulu tangkis nasional,
Haryanto Arbi muncul di tengah ratusan tenaga kesehatan.
Kehadiran juara dunia bulu tangkis tahun 1995 ini.
Selain ingin memberi semangat dukungan moral untuk tenaga kesehatan,
Juga sekaligus menghadiri pembukaan turnamen bulu tangkis.
Antar tenaga kesehatan Rumah Sakit Wisma Atlet.
Dalam rangka peringatan HUT TNI ke-70.
Kehadiran Haryanto Arbi ke Wisma Atlet ternyata bukan yang pertama.
Ia sudah 4 kali mengunjungi rumah sakit darurat ini.
Ia mengaku punya tanggung jawab moral.
Untuk ikut mendukung para tenaga kesehatan sebagai garda terdepan.
Dalam memutus rantai penyebaran COVID-19.
sembilan belas. Dari awal kan memang itu.
Intinya kita memang mau support tenaga medis.
Yang sudah.

Di depan, jadi kita.
ya paling baginya ya gitu
Kita bisa lakukan pas kebenaran saya.
Olahraga, ya paling bantunya ya gitu, dengan pakai meja pingpong, raket, dan itu ya semua juga sehat juga.
Pasca pemberlakuan kembali PSBB DKI Jakarta,
Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet mencatat.
Adanya penurunan jumlah rujukan.
Pertanggal 13 Oktober 2020.
Tingkat keterisian relatif tidak tinggi.
Dengan angka yang masih di bawah 50%.
Tim Liputan, CNN Indonesia.